Ya, selain Italia, Kanada juga menjadi salah satu negara yang menutup akses bagi warga negara asing.
Kanada menutup seluruh pintu perbatasan untuk warga asing kecuali Amerika.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut tentang kondisi terkini pasca pemberlakuan pembatasan di Kanada,
Kita terhubung dengan Diah Normandari, warga negara Indonesia di Toronto, Kanada.
Halo Dia, selamat sore.
Ini sore di sana ya?
Ini dan.
Dia, ini bentuk penutupan perbatasannya seperti apa sih?
Karena informasi yang beredar ini Kanada ini berbeda dengan lockdown negara-negara lain ya?
Seperti apa penutupannya?
Jadi 2 hari lalu Perdana Menteri Justin Trudeau mengumumkan melalui konferensi persnya.
Akan menutup semua akses ke Kanada, wilayah Kanada.
Kecuali untuk warga negara Kanada dan warga negara Amerika Serikat. Diplomat.
Dan juga aircrew. Jadi untuk para pendatang sementara tidak.

dan guard j
Warganya untuk melakukan social distancing dan juga sudah melakukan work from home.
Sejak ibu negara Soto Trudeau mulai terjangkit virus corona ini minggu lalu.
Ya, Dia, kemudian apa dampak yang paling dirasakan oleh masyarakat di sana?
Dampak yang paling terasa saat lockdown ini adalah.
Tentunya sangat berkurangnya aktivitas dan mobilitas.
Apalagi saat ini kebetulan banget kita sedang.
Anak-anak sekolah sedang dalam rangka spring break.
Jadi pergantian musim dari musim dingin ke musim semi.
Kita libur seminggu sekolah.
Nah, dengan adanya wabah ini, jadi kita diberlakukan hingga 2 minggu ke depan.
Jadi 3 minggu total sampai 6 April.
Semua fasilitas publik seperti library, museum,
Bahkan CN Tower pun ditutup untuk sementara.
Jadi tentunya kita nggak terlalu punya banyak hiburan sampai saat ini.
Oke, jadi kurang hiburan gitu di sana ya.
Kurang hiburan dan baru saja hari ini.
Pemerintah Provinsi Ontario tempat saya tinggal.
Yaitu Senior Doug Ford.
Menyatakan melalui persnya bahwa Ontario sudah state of emergency atau darurat. Jadi
Semakin banyak fasilitas yang ditutup, termasuk tempat tempat beribadah.
Dan juga kondisi ini juga diikuti oleh provinsi lain.
Yaitu Alberta yang juga memasuki state of emergency.
Berbeda dengan federal, kalau provinsi ini hanya berlaku hingga
Jadi nanti kita akan lihat perkembangannya.
Jika masih seperti ini, kemungkinan akan diperpanjang.
Oke, Diah, tadi selain dikatakan kurang hiburan,
Ini ada kekurangan.
Bahan-bahan tertentu atau barang-barang tertentu tidak di sana?
Karena kan kalau misalnya terkait dengan penutupan atau lockdown di negara lain.
Ini kan selalu diikuti dengan panic buying.
Ini di sana seperti apa?
Panic buying sudah sangat terasa sejak minggu lalu.
Satu yang sangat spesial banget.
Yang kurang dan hanya mungkin terjadi di Kanada dan di Amerika Serikat.
Itu toilet paper.
Jadi di mana-mana di supermarket udah nggak.
Agar tersedia.
Lebih takut nggak punya toilet paper daripada takut nggak punya makanan di sini. Oke, dia Kalau untuk yang lain.
Makanan masih ada.
Baik, Dia, mungkin adakah himbauan dari pemerintah atau KJRI di sana?
Bagi para warga negara Indonesia?
Dari KBRI kami dihimbau untuk menjaga kesehatan dan juga kebersihan.
Menjaga kontak dengan penderita demam.
Batuk dan yang memiliki gangguan saluran pernapasan.
Dan kami juga diberikan himbauan.
Untuk selalu mengikuti himbauan dan juga kebijakan dari pemerintah.
Selain itu juga diberi nomor langsung untuk menghubungi KBRI di Ottawa.
Dan Vancouver dan juga Toronto juga dirasa memiliki gejala-gejala COVID-19.
Ya baik, Diah Nurmandari, WNI di Toronto.
terima kasih sudah berbagi
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan CNN Indonesia New Day.
Dan tetap jaga kondisi Anda di sana.